Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Kontemplasi kita pada sore hari ini ialah.
Bagaimana memelihara diri kita itu supaya bisa konsisten.
Konsisten antara bahasa kalbu, bahasa mulut, bahasa tangan, jari jemari tangan. Ya.
Kemudian juga body language, bahasa tubuh kita sendiri.
Insya Allah bulan suci Ramadan ini melatih kita untuk konsisten menjadi manusia sejati.
Apa yang dimaksud manusia sejati?
Manusia sejati ialah manusia yang terhindar daripada kemunafikan atau hipokrit.
Kemunafikan itu sangat berbahaya.
Makanya itu Allah Subhanahu wa taala menegaskan innal munafiqina.
Sesungguhnya orang munafik itu ialah berada pada neraka yang paling jahanam, yang paling di bawah itu.
Rasulullah pun juga mengingatkan kita bahwa ciri-ciri kemunafikan itu ada tiga.
Apabila ia berbicara, pasti ada bohongnya.
Mungkin tidak semuanya bohong.
Tapi selalu ada campur-campur bohongnya di situ.
10 berita yang keluar dari mulutnya, mungkin 5 yang benar, selebihnya bohong.
Itu ciri-ciri kemunafikan.
Yang kedua, apabila ia diberi tanggung jawab, dia khianat.
Saya titip ya barang saya, ditinggalkan, akhirnya diambil orang.
Saya titip anak saya ya. Eh, ternyata dia nggak hiraukan.
Saya titip barang saya, malah justru dia yang ngambil.
Pagar makan tanaman.
Nah, itu ciri-ciri kemunafikan.
Dan yang ketiga ialah apabila ia berjanji, ia engkar.
Datang ke rumahnya, oke, saya pasti datang.
Eh, nggak datang, gampang sekali. Saya nggak bisa karena ada begini.
Janji pokoknya nanti kalau saya dipinjamkan satu bulan saya akan kembalikan.
Sudah satu tahun nggak pernah mau berjumpa dengan yang bersangkutan.
Jadi hati-hati. Nah, bulan suci Ramadan ini kita ditempah menjadi orang yang konsisten.
Menjadi manusia sejati.
Mari kita mengamalkan apa yang kita ketahui.
Dan supaya kita mengetahui apa yang kita amalkan.
Mari kita latihan pada bulan suci Ramadan ini.
Bulan suci Ramadan ini adalah bulan latihan spiritual.
Kalau selama ini kita pernah mengadopsi sifat sifat kemunafikan.
Misalnya menganggap ringan sebuah janji untuk tidak ditunaikan.
Misalnya kita mengabaikan tanggung jawab yang pernah diberikan orang kepada kita.
Nah, evaluasilah perjalanan hidup kita.
Apakah kita akan menjadi munafik sampai malaikat maut menjemput kita?
Mari kita introspeksi diri kita sendiri.
Kemunafikan itu kadang-kadang tidak terasa loh, Bapak. Tidak terasa. Ya. Nanti kita dengarkan ceramah seperti ini, oh iya kalau begitu.
Itu saya munafik dong. Ya memang iya. Karena itu saya mohon kepada kita semuanya, waspadalah terhadap.
Kemunafikan ini, sebab sekalipun KTP kita Islam, sekalipun kita dianggap.
Sebagai orang yang beragama Islam.
Yang bagus.
Kita neraka. Neraka yang lebih.
Daripada neraka.
Kafir.
Nerakanya orang munafik itu lebih dahsyat daripada nerakanya orang kafir.
Karena bukan saja mencelakakan dirinya orang yang dihianati.
Tapi banyak orang yang bisa ikut kena.
Bulan suci Ramadan ini adalah bengkel spiritual kita.
Untuk menjadi manusia yang benar.
Bengkel spiritual untuk menjadi manusia sejati.
Kebiasaan kita mulut ini sering bohong.
Kebiasaan kita jari jemari ini sering memforward kebohongan.
Mungkin niatnya lucu-lucuan, tetapi itu menyakiti perasaan orang.
Bahasa tubuh kita itu surah sering kali dianggap orang itu angkuh.
Mari kita tinggalkan semua apa yang orang tidak senang terhadap diri kita.
Apakah itu
Apakah itu bahasa mulut?
Apakah itu bahasa lisan, tulisan.
Insya Allah tinggalkan semuanya.
Mari kita berubah seiring dengan bulan suci Ramadan ini hadir di tengah-tengah kita.
Kalau bulan suci Ramadan tidak mampu merubah kita menjadi orang baik.
Kalau bulan Ramadan kali ini tidak sanggup untuk menjadikan kita itu menjadi manusia luhur.
Apalagi yang akan menyadarkan kita.
Inilah bulan yang paling keramat.
Inilah bulan yang
Inilah bulan yang paling istimewa untuk merubah perilaku buruk menjadi perilaku yang baik.
Kalau bulan Ramadan tidak mampu menjinakkan kita.
Jangan-jangan kita memang adalah ditakdirkan penghuni neraka.
Sadarlah kita semuanya.
Sadarlah Bapak Ibu.
Mari kita menyadari.
Jangan menganggap enteng kemunafikan itu.
Jangan menganggap enteng kebohongan itu.
Jangan memandang enteng.
Dampaknya sangat besar.
Marilah Bapak Ibu sekalian menyadari hal ini.
Semoga insya Allah Allah menerima seluruh istighfar kita, tobat kita.
Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.